Beberapa YouTuber dan selebgram tersandung masalah.
Mulai dari YouTuber Indira Kalista yang memberikan pernyataan seolah meremehkan COVID-19.
Ferdian Paleka yang memberikan donasi sampah dan makanan basi.
Dan yang terbaru, seorang selebgram Sarah Salsabila yang membuat heboh.
Telah menyatakan akan melelang keperawanan untuk berdonasi.
Aksi kontroversial mereka pun menuai kecaman dari warganet.
Ribuan komentar negatif, kritik, hingga perundungan diterima YouTuber dan selebgram tersebut.
Bahkan YouTuber Ferdian Paleka ditahan polisi.
Aku mau minta maaf sama semuanya.
Aku nggak tahu aku bakal jadi kayak gini, Om.
Aku bakal jadi kayak gini tuh aku nggak tahu.
Aku sama sekali bukan untuk ngeremehin tenaga medis.
Meski penyesalan dan permintaan maaf sudah disampaikan.
Hukuman sosial dari warganet masih bermunculan.
Eksis di media sosial bisa dilakukan dengan banyak pilihan.
Mulai dari menunjukkan prestasi, kreasi, dan sensasi.
Prestasi dan kreasi tak mudah dan butuh waktu.
Sehingga sensasi yang cukup mudah kerap jadi pilihan.
Aturan secara hukum kan sudah ada.
Lewat Undang-Undang ITE misalnya.
Sehingga kemudian orang bahkan bisa masuk bui.
Kalau mereka berlebihan dalam hal sensasi tadi.
Tapi kemudian jangan lupa bahwa.
Ada publik yang selalu siap menghakimi.
Ketika seseorang dinilai sudah terlalu jauh dalam melakukan sensasi tadi.
Devi mengingatkan ketika kita berbicara di media sosial.
Itu artinya kita berbicara kepada seluruh orang yang terhubung di dunia maya.
Oleh karena itu, memilih konten sangat penting.
Nggak usah. Ini adalah walaupun itu free, cuma tanggung jawabnya besar.
Apalagi kalau misalkan sudah viral atau sudah tenar.
Bahwa sebenarnya be yourself itu tidak apa-apa.
Menjadi diri sendiri nggak apa-apa.
Kalau emang bandel ya tidak mau pencitraan jadi baik.
Itu pun tidak apa-apa.
Cuman tanggung jawabnya besar bahwa.
Akan banyak anak kecil atau followers yang nantinya akhirnya mengikuti perbuatan jelek itu.
Jadi gue bukannya membenarkan omongan dia. Nah.
Gue tuh ngebelain lebih ke nenangin sih.
Hukuman sosial pun diharapkan bisa mengubah dan membuat jera.
Namun ada baiknya.
Tujuan baik netizen dilakukan dengan cara yang baik pula.
Kalau dia memberikan kritiknya memang spesifik pada tingkah laku.
Yang kayaknya unexpected.
Tebal dan.
Dan dengan misalkan memberi saran bahwa ke depannya kayaknya akan lebih baik seperti ini.
Ini itu kan sebenarnya kritik yang membangun.
Itu sebenarnya si pelaku ini memang bisa benar-benar belajar dari situ.
Tapi kalau pada akhirnya menyasarnya itu pada hal-hal lain seperti.
Misalkan sumpah serapah gitu ya, menyumpahi hal-hal yang kurang baik.
Atau kayak akhirnya ngata-ngatain dengan hal yang sebenarnya nggak relevan.
Dengan apa yang dia lakukan.
Itu yang menurut saya keliru gitu.
Dan jangan, apa ya, sebenarnya kurang baik juga untuk dilakukan.
Karena itu bentuk bullying bisa jadi kan.
Pengamat sosial Devi Rahmawati juga meminta warganet tak perlu menyerang YouTuber dan selebgram kontroversial.
Dengan berbagai komentar yang kurang membangun yang justru menambah viewers mereka.
Sandra Insanasari, Septiadi Pradana, Jakarta.
Lu udah minta maaf, ya mudah-mudahan masyarakat juga maafin lu dan buktikan dengan konten-konten lain yang lebih baik dan lebih positif. Amin.